Terpidana kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat Bharada Richard Eliezer.
Dinyatakan bebas bersyarat sejak 4 Agustus.
Richard Eliezer mengajukan cuti ke Ditjenpas.
Dan mendapatkan cuti bersyarat selama 5 bulan.
Eliezer hanya menjalani 1 tahun pidana penjara.
Dari total vonis 1 tahun 6 bulan pidana penjara.
Yang sebelumnya diputuskan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Menurut Kabag Humas dan Protokol Ditjenpas,
Kemenkumham Rika Aprianti.
Cuti bersyarat merupakan hak setiap narapidana.
Richard dinilai telah memenuhi berbagai persyaratan.
Dan mendapatkan cuti bersyarat ini sejak 4 Agustus 2023 sampai 13 Januari 2024.
Selama masa cuti bersyarat, Richard akan diawasi oleh Ditjenpas.
Dan diberlakukan wajib lapor secara berkala.
Status Richard yang sebelumnya sebagai narapidana saat ini berubah.
Menjadi klien pemasyarakatan.
Cuti bersyarat itu adalah hak semua warga binaan yang memenuhi persyaratan.
Ya, sudah memenuhi persyaratan.
Jadi semuanya berhak untuk diusulkan cuti.
Eliezer sudah menjalani cuti bersyarat.
Mulai tanggal 4 Agustus 2000.
Dan dari tanggal itu juga.
Berubah statusnya dari warga narapidana.
Menjadi klien pemasyarakatan.
Sampai dengan 13 Januari 2025.